Perubahan iklim tanpa kita sadari menjadi musuh besar seiring dengan pembangunan dan pertumbuhan ekonomi.
Dalam KTT G20 yang berlangsung di Italia, para pemimpin negara sepakat untuk melakukan langkah bersama mengurangi dampak perubahan iklim.
Presiden Jokowi menyebut diperlukan bantuan negara maju sebagai game changer untuk realisasi target pengurangan emisi karbon di negara berkembang.
Indonesia sendiri saat ini telah menerapkan pajak karbon industri melalui Ditjen Pajak Kementerian Keuangan.
Bagaimana pengaruh emisi karbon terhadap perekonomian secara real dan sudah cukupkah komitmen yang dibentuk dalam KTT G20 untuk menyelamatkan lingkungan?
Kami bahas pagi ini dengan Fabi Tumiwa, Direktur Eksekutif dari IESR. Selamat pagi Pak Fabi, apa kabar?
Selamat pagi Aldi, kabar baik.
Oke, Pak Fabi, ini bicara soal dampak perubahan iklim, emisi karbon nampaknya dari tahun tidak pernah berubah ya.
Selalu diperbincangkan di forum-forum internasional. Tapi jika melihat dari hasil G20 kemarin,
Bagaimana melihat kesepakatan?
Kesepakatan yang timbul dari langkah para pemimpin dunia untuk mengurangi emisi karbon?
Ya, emisi karbon ini memang dianggap sebagai sebuah persoalan internasional ya.
Karena apa? Karena dampaknya pada ekonomi.
Sebenarnya. Kalau kita lihat dengan berbagai studi itu menunjukkan bahwa kenaikan emisi gas rumah kaca.
Yang kemudian akan meningkatkan kenaikan temperatur global.
Itu bisa menyebabkan meningkatnya bencana.
Ya, lalu kemudian bisa menyebabkan terjadinya krisis pangan, krisis air.
Dan bencana-bencana lain yang sebenarnya.
Dan ini kalau dihitung ya bisa mengakibatkan penurunan GDP global gitu ya.
Jadi kalau dilihat kenapa G20, negara-negara G20 sangat concern dengan perubahan iklim.
Ini karena memang ada perubahan iklim itu membawa dampak pada pertumbuhan ekonomi global.
Dan juga bisa menyebabkan persoalan persoalan security misalnya ya.
Yang kemudian biaya ekonominya menjadi lebih besar.
Diharapkan mengambil langkah-langkah yang drastis untuk bisa mencegah kenaikan temperatur global.
Di bawah 2 derajat sebagaimana dan bahkan mencapai 1,5 derajat.
Sebagaimana yang disepakati di dalam persetujuan.
Paris atau Paris Agreement begitu. Pak Fabi, tadi dikatakan
Kalau kita melihat economic scale yang disebabkan dampak dari adanya perubahan iklim tiap tahun.
Ini bagaimana sih kita bisa menggambarkan hal tersebut?
Ya, ada beberapa studi yang menyatakan bahwa.
Kenaikan temperatur global di atas 1,5 derajat itu bisa menyebabkan.
Kenaikan di atas 2 derajat itu bisa lebih tinggi lagi.
Nah, kalau kita lihat arah dengan komitmen yang ada pada saat ini dari negara negara G20.
Sebenarnya kita masih belum on track ya dengan target kenaikan temperatur di bawah 2 derajat.
Dan 2 derajat itu sebenarnya dampak terhadap ekosistem dan dampak terhadap ekonomi itu.
Jadi yang harus dihindari sebenarnya.
Yang kita tidak tahu adalah kalau temperatur kemudian.
Ini kan semuanya kalau kita bicara iklim.
Kita tidak, para ilmuwan belum bisa dengan pasti mengatakan.
Kalau terjadinya perubahan iklim.
Maka akan diikuti dengan bencana yang lebih besar.
Nah, ini yang sudah bisa dilihat.
Tetapi belum bisa dihitung secara pasti.
Jadi tapi studi-studi yang
Saat ini sudah ada.
Itu menyatakan memang akan terpangkasnya GDP global dan negara-negara.
Yang terkena dampak dari perubahan iklim.
Tadi yang saya sampaikan misalnya.
Di beberapa negara yang
Termasuk di Indonesia ya.
Yang bencana hidrometeorologinya itu semakin meningkat dalam satu dekade terakhir.
Untuk mengatasi bencana itu diperlukan biaya yang sangat besar.
Dan juga dampak atau
Kerugian ekonomi yang ditimbulkan dari bencana itu juga cukup besar.
Dan ini berdampak pada ekonomi kita.
Jadi kembali persoalannya adalah perubahan iklim itu ya.
Bukan hanya persoalan lingkungan semata.
Tapi memang persoalan kemanusiaan.
Dan juga persoalan ekonomi global gitu.
Kemarin juga Presiden Jokowi menyebut dibutuhkan bantuan dari negara-negara maju sebagai game changer.
Bisa mengejar target.
Bagaimana melihat keseimbangan antara effort yang dilakukan oleh negara emerging markets?
Dan juga negara developing country untuk sama sama menekan emisi karbon di dunia ini?
Ya, jadi kalau kita kembali kepada UNFCCC ya.
Persetujuan perubahan iklim.
Yang kemudian salah satunya 2015 kita menyepakati yang namanya Paris Agreement.
yang telah diratifkan
Ratifikasi Indonesia dengan Undang-Undang Nomor 16 2016 tentang Persetujuan Paris.
Sebenarnya semua negara di dunia itu punya tanggung jawab bersama untuk menurunkan emisi gas rumah kaca.
Jadi kita tuh punya tanggung jawab yang sama.
Nah, tapi ada yang membedakan.
Yang membedakan apa?
Semuanya punya tanggung jawab yang sama, tetapi negara-negara berkembang.
Seperti Indonesia yang kemudian masuk dalam kategori emerging economy.
Itu sebenarnya untuk ambisi yang lebih besar.
Mereka diperlukan dukungan pendanaan, alih teknologi, ya, dan juga investasi.
Jadi ini adalah satu paket.
Jadi kalau kita bilang aksi mitigasi yang lebih ambisius, kemudian upaya adaptasi.
Itu harus didukung dengan komitmen negara negara maju.
Untuk menyediakan pendanaan yang cukup signifikan.
Nah, di dalam persetujuan Paris 2015 sudah disepakati bahwa negara-negara maju.
Itu harus memobilisasi pendanaan sebesar 100 miliar dolar.
Sampai dengan 2020.
Pembiayaan untuk iklim 100 billion dollars per tahun mulai dari tahun 2020.
Itu adalah untuk mendorong aksi mitigasi.
Dan adaptasi perubahan iklim di negara-negara berkembang tadi.
Jadi yang disampaikan oleh Pak Jokowi sebenarnya dalam itu adalah selaras dengan.
Apa yang menjadi semangat Paris Agreement.
Tetapi memang kita sendiri harus punya ambisi, target yang lebih ambisius.
Sebenarnya masih belum kompatibel dengan.
Target Paris ya.
Yang untuk mencegah kenaikan temperatur di bawah 2 derajat.
Bahkan sekarang berusaha untuk mencapai 1,5 derajat.
Karena ternyata yang 2 derajat itu dampak ekonomi dan sosialnya jauh lebih tinggi dibanding dengan yang 1,5 derajat.
Jadi sebenarnya kalau Indonesia ingin punya ambisi yang ambisius.
Ya kita harus sampaikan ya.
Dan kemudian bisa dihitung berapa sih kebutuhan pendanaan.
Atau kita ingin benar-benar menurunkan laju deforestasi sampai dengan zero deforestation misalnya.
Ini kan bisa dihitung ya biayanya dan ini yang kita sampaikan. Dan
Nanti harusnya negara negara maju bisa berkomitmen seperti yang kita lihat ya dalam kunjungan.
Kalau saya nggak salah Pak Luhut ke US kemarin.
Lalu kemudian yang juga disampaikan oleh negara-negara G20 ya dalam beberapa kesempatan gitu.
Untuk mendukung Indonesia secara bilateral gitu.
Yang disampaikan Pak Jokowi selaras, tapi kita sepertinya masih agak ragu untuk menyampaikan.
Komitmen Indonesia yang lebih ambisius untuk mitigasi perubahan iklim.
Sudah ada pajak karbon yang akan diterapkan oleh pemerintah April 2000.
Begitu, apakah pajak karbon ini sudah cukup merepresentasikan ambisius dari pemerintah Indonesia?
Untuk bisa memberikan emisi karbon.
Atau justru ini merupakan langkah yang sudah telat baru dilakukan sekarang?
Anda melihatnya bagaimana?
Ya, jadi pajak karbon itu atau nilai ekonomi karbon sebenarnya.
Kan sebelum Presiden ke G20 itu sempat menandatangani Perpres nilai ekonomi karbon.
Yang memang belum banyak dibahas karena yang sepertinya ini.
Karena jauh lebih luas daripada yang undang-undang harmonisasi pajak ya.
Mana di situ masuk pajak karbon.

Pajak karbon ini memang dilihat oleh banyak kalangan sebagai sebuah instrumen.
Untuk mendorong aksi mitigasi yang ambisius dengan cara mengubah preferensi orang berinvestasi.
Kalau dulunya berinvestasi hanya berdasarkan pada biaya saja.
Nah, sekarang dengan internalisasi biaya lingkungan yang dihitung sebagai pajak karbon.
Preferensi investasinya diharapkan berubah.
Menuju teknologi yang lebih rendah karbon.
Karena pelaku ekonomi menjadi sadar bahwa kalau dia tidak berinvestasi kepada teknologi yang rendah karbon.
Dia harus membayar lebih mahal.
Nah, sebenarnya tujuannya itu.
Tetapi kalau kita lihat dari semua kebijakan untuk merubah preferensi itu.
Maka ada beberapa syarat penting.
Yang pertama tentunya eksternalitasnya.
Memang harus bisa melampaui threshold dari keputusan untuk investasi.
Lalu yang kedua, efektif di dalam pelaksanaannya.
Artinya tata kelola, compliance mechanism, measurement itu menjadi sangat penting.
Penalti ya, menjadi sangat penting itu.
Nah, ini yang kalau saya lihat, kalau saya evaluasi dari rencana untuk pajak karbon yang hanya Rp30 per kilogram.
Itu menurut saya tidak efektif.
Karena ini jauh daripada apa yang misalnya direkomendasikan ya oleh High Level Commission on Global Commission on Carbon Pricing.
Rp30 per kilogram ini.
Kita mulai dengan kira-kira.
Dan ini yang menjadi kekhawatiran saya.
Apakah efektif ya untuk mengubah perilaku dari pelaku ekonomi untuk memprioritaskan investasi ke teknologi teknologi rendah karbon gitu.
Oke, artinya menurut Anda Rp30 per kilogram untuk pajak karbon yang diberikan ini.
Tidak mampu untuk memaksa para pelaku ekonomi ataupun industri untuk kemudian mengalihkan industrinya ke investasi alat yang lebih ramah lingkungan, begitu?
Sebenarnya seberapa besar sih dampak dari pajak karbon ini bagi kemudian pengurangan emisi karbon di dalam negeri?
Nah, ini yang kembali pengurangan emisi karbon itu kan adalah hasil dari aksi ya.
Hasil dari sebuah tindakan.
Nah, tindakannya tadi.
Didasarkan pada keputusan.
Kita melakukan investasi.
Jadi seberapa besar dampaknya itu tidak.
Harusnya sisi pemerintah yang membuat peraturan ini mungkin sudah dilakukan kajian ya.
Seberapa besar dampak dari misalnya dan.
Cara model ekonomi itu bisa dihitung sebenarnya.
Dampak dari mengenakan eksternalitas Rp30 per kilogram terhadap perubahan investasi.
Tapi kalau
Kalau kita lihat dari sisi abatement cost curve ya, biaya yang perlu dikeluarkan untuk melakukan mitigasi.
Rata-rata untuk teknologi mitigasi yang efektif untuk menurunkan emisi gas rumah kaca itu sudah dari beberapa kajian itu menunjukkan harga teknologi itu setara dengan 10 sampai 50 dolar per ton. Ya.
Jadi kalau yang dua, yang tadi saya katakan kalau 30 rupiah itu kira-kira 2,3, 2,4 dolar per ton, sepertinya teknologi-teknologi yang bisa untuk menurunkan emisi gas rumah kaca dalam skala besar itu masih belum masuk.
Jadi kemungkinan hanya menyentuh permukaan saja sih, nggak akan ada perubahan yang dampak yang signifikan ya terhadap perubahan emisi gas rumah kaca.
Kalau kita analisis dari biaya teknologi yang saat ini tersedia di sektor pembangkit listrik.
Transportasi dan juga sisi industri yang menjadi kontributor, salah satu kontributor terbesar dari emisi gas rumah kaca di Indonesia.
Baik, terlepas dari pajak karbon ini, kita harapkan para pelaku usaha industri ini bisa semakin sadar ya sebetulnya secara pribadi untuk menerapkan teknologi yang lebih ramah lingkungan.
Karena emisi karbon ini benar-benar bisa menjadi masalah untuk generasi ke depannya, tidak hanya di Indonesia tapi seluruh dunia terkait dengan pengurangan suhu dunia.
Dan juga bagaimana dampak dampak.
bencana alam bisa ditimbulkan.
Terima kasih untuk sementara Bapak Fabby Tumiwa, Direktur Eksekutif dari IESR, sudah bergabung bersama CNN Indonesia Today pada pagi hari ini.
Selamat pagi Pak, salam sehat.